Karna Wijaya meminta maaf atas kegaduhan yang ia akibatkan, apalagi membawa nama Universitas Gadjah Mada.
Menurut Karna, unggahan di akun pribadinya menjadi viral setelah seseorang mengunggah kembali di akun Facebook Kagama Virtual.
Karena dipanggil selama sekitar 1,5 jam oleh rektor, wakil rektor, dan dekan Fakultas MIPA.
Kasus ini akan diserahkan ke Dewan Kehormatan Universitas untuk diperiksa demi menjaga marwah UGM.
Bila terbukti melanggar kode etik karena berpotensi mendapat sanksi seperti penurunan jabatan hingga penghentian kegiatan akademik.
Diksi yang saya tulis di situ persepsinya beda dengan yang ditangkap ya.
Karena memang karena bukan bahasa verbal, komunikasi verbal langsung seperti ini.
Tetapi ada pihak lain yang menangkap diksi saya itu, pemilihan kata-katanya itu dengan persepsi yang berbeda.
Dan itu yang Prof Karna minta maaf.
Nah, itu saya minta maaf untuk.
Senin malam Karna Wijaya dilaporkan politikus Partai Solidaritas Indonesia Gentur Romli ke Polda Metro Jaya.
Karena dilaporkan dengan tuduhan ancaman serta penghasutan di media sosial Facebook miliknya.
Menurut Guntur, karena diduga terlibat dalam gerakan intoleran dan radikal.
Sebenarnya saya tidak ingin melaporkan Karna Wijaya.
Kalau saya melihat dia itu hanya dosen biasa.
Seandainya dia itu insan biasa ya.
Tapi ketika saya membaca di media sosial, kemudian di berita online,
Ada dugaan karena Wijaya ini nggak hanya dosen biasa.
Tapi juga ada dugaan dia terlibat dengan gerakan intoleran dan radikal.
Selain Ade Armando, dalam kolase tersebut juga terlihat gambar Guntur Romli beserta istrinya.
Guntur merasa ia dan istrinya seolah menjadi target selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.